Saudara, ratusan jemaah calon haji embarkasi Jakarta Pondok Gede 1.
Tiba di Bandara Ama Madinah, Arab Saudi pada Minggu pagi.
Mereka selanjutnya akan tinggal di Madinah selama 9 hari.
Untuk melakukan ibadah sunnah Arbain.
Setelah melakukan penerbangan selama kurang lebih 9 jam,
Akhirnya tiba di Bandara Ama Madinah.
Di hari Minggu ini ada 7.000 hingga 9.000 jamaah haji Indonesia tiba di Madinah.
Mereka akan tinggal di Madinah selama 9 hari.
Untuk menjalankan ibadah sunnah Salat Arba'in di Masjid Nabawi.
Selanjutnya, para jemaah akan bergerak ke Makkah pada 21 Mei.
Untuk melakukan umroh wajib dan wukuf di Arafah pada 9 Zulhijjah.
Atau 15 Juni mendatang.
Melepas 388 jemaah haji kelompok terbang pertama.
Di Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Sekaligus meninjau layanan fast track di tiga embarkasi haji.
Agar proses keberangkatan semakin cepat.
Menteri Agama didampingi Wakil Ketua Komisi 8 DPR.
Dubes Arab Saudi untuk Indonesia.
Dan Dirjen Penyelenggara Haji dan Umroh.
Hilman Latief melihat langsung layanan fast track.
Untuk jemaah haji di Bandara Soekarno-Hatta.
Layanan fast track dapat menghemat waktu jemaah haji.
Saat tiba di Bandara Madinah dan Jeddah.
Karena pemeriksaan dokumen keimigrasian.
Sudah dilakukan di bandara di tanah air.
Jemaah haji harus menunggu sampai 5 jam.
Namun kini tak lebih dari 45 menit.
Fast track awalnya hanya diadakan.
Di Bandara Soekarno-Hatta, Cengkareng.
Namun tahun ini juga tersedia di Bandara Juanda, Surabaya.
Jumlah jemaah haji yang mendapat layanan fast track.
Atau sebanyak 60% dari total jemaah haji.
Menteri Agama juga melepas keberangkatan